Pemirsa, Light Rail Transit atau LRT akan segera beroperasi untuk masyarakat umum.
Dibangun untuk mengakomodir kebutuhan mobilitas masyarakat.
Seberapa efektif nantinya LRT dalam mengurangi kemacetan Jakarta?
Kita simak ulasannya berikut ini.
Kemacetan bagai pemandangan harian yang terpaksa dinikmati oleh warga Jakarta.
Penyebabnya tidak lain adalah aktivitas dari warga Jakarta sendiri.
Dan juga dari masyarakat di wilayah penyangga seperti Bogor, Depok, dan juga Bekasi.
Untuk itu, pemerintah telah membangun LRT Jabodebek.
Dan optimis nantinya akan membantu mengurangi kemacetan di Jakarta.
Light Rail Transit atau LRT, sebuah sistem angkutan massal yang sudah dibangun di wilayah Jakarta.
Berfungsi untuk mengangkut perjalanan penumpang di Jakarta dan wilayah penyangga.
LRT merupakan salah satu upaya pemerintah dalam mengurangi angka kemacetan di Jakarta.
Dikutip dari laman Detik News, PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono berharap
Kehadiran LRT dapat mengurangi jumlah kendaraan pribadi yang masuk ke Jakarta.
Lantas bagaimana pandangan masyarakat terhadap hadirnya LRT?
Apakah LRT diyakini masyarakat dapat menjadi transportasi yang bisa menekan angka kemacetan?
Menurut saya sih semua tergantung dari mentalitas masyarakatnya.
Kalau masyarakatnya mau mencoba.
Naik LRT, naik kendaraan umum ya pasti kemacetan akan berkurang.
Tapi kalau enggak ya kemungkinan ini akan seperti biasa aja, nggak akan berubah.
Jelas sih sangat membantu.
Soalnya kan LRT itu kan setahu saya dari Bekasi sama dari Cibubur ya.
Traffic dari Bekasi sama Cibubur kan kalau misalkan naik mobil.
Macet parah kan kalau ke arah Jakarta.
Itu sangat membantu sih.
Kehadiran LRT sebagai transportasi yang
Kemudian perjalanan lintas kota memang diharapkan dapat mengurangi padatnya arus lalu lintas.
Pada hari kerja.
Dengan dioperasikannya LRT.
Harapannya itu orang di sekitar kawasan tersebut.
Akan pindah ke LRT dan meninggalkan kendaraan pribadi.
Tetapi perpindahan ini hanya mungkin terjadi.
Kalau ada persyaratan-persyaratan yang memenuhi.
Persyaratan itu apa?
Salah satunya adalah layanan integrasinya atau perjalanan first dan last mile-nya ya.
Yang kedua soal bagaimana kebijakan tarif parkir.
LRT sebagai transportasi massal yang saat ini dinilai mampu menampung
satu ratus lima puluh sampai dua ratus ribu penumpang setiap harinya
Ternyata dirancang dengan memenuhi tiga aspek penting yang harus dimiliki oleh sebuah transportasi massal.
Ketiga aspek tersebut adalah safety,
Jadi kalau dari aspek keselamatan.
Sebenarnya LRT ini dengan teknologi terbaru yang digunakan.
Dengan driverless tanpa masinis.
Dan sudah diaplikasikan atau diimplementasikan di berbagai negara.
Ini sebenarnya satu yang bisa menawarkan keselamatan.
Aspek keselamatan yang dijamin.
Yang paling utama ya tentunya adalah ketepatan waktu dari kendaraan atau transportasi LRT ini.
Dan tentunya yang juga tidak kalah penting adalah dia harus terintegrasi dengan moda yang lain.
Jadi sekarang ini LRT di Jabodebek ada melewati 18 stasiun.
Hampir semuanya ini sudah terintegrasi dengan moda yang lain.
Yang sifatnya juga moda massal.
Jadi, dengan keamanan, kenyamanan, serta integrasi LRT dengan berbagai moda transportasi lainnya,
Diharapkan masyarakat mau beralih dari kendaraan pribadinya menjadi menggunakan LRT.

LRT dapat efektif menekan angka kemacetan khususnya di Jakarta.